Tokoh nasional yang juga menjabat sebagai Ketua Umum Partai Hanura, Oesman Sapta atau yang biasa disapa Oso, menyambangi pesantren Al-Asriyah Nurul Iman yang terletak di Bogor, Jawa Barat.
Kedatangan Oso disambut pimpinan Pondok Pesantren Habib Muhammad Waliullah bin Syekh Habib Sagaf.
Kunjungannya, Oso berbicara di depan ribuan santri, memberikan motivasi agar para santri menjadi orang yang berprestasi dan tidak mudah menyerah. Usman Sabtaodang juga menyempatkan diri untuk berfoto bersama para santri di tengah acara.
Seusai acara, Oso ditanya awak media mengenai dukungan dan sikap Partai Demokrat kepada Gerindra.
Kalau saya bilang itu memang terserah dia, tapi sebelum itu Demokrat itu memang telah mengunjungi, mengirim utusannya untuk meminta juga kepada politik.
Dan itu ada pertemuan dari keluarga daripada keluarga besar Demokrat atau ketua dan sekjennya itu ketemu dengan sekjen Partai PDIP untuk membicarakan kemungkinan-kemungkinan dalam rangka kerjasama dengan Demokrat.
Nah, hasilnya saya tidak tahu.
Ya, ini saya tidak tahu.